Kementerian Kesehatan memberikan layanan telekonsultasi dan obat gratis bagi pasien isolasi mandiri.
Layanan gratis ini baru dapat dimanfaatkan oleh pasien berdomisili di Jabodetabek.
Kita simak liputannya.
Sejak Juli 2021, Kementerian Kesehatan meluncurkan layanan telekonsultasi sekaligus obat gratis.
Bagi pasien positif COVID-19 yang melakukan isolasi mandiri tanpa gejala atau bergejala ringan.
Hingga sekarang, layanan ini dapat digunakan melalui 17 rekanan aplikasi layanan kesehatan.
Meski saat ini lonjakan kasus Omikron mulai terjadi,
Namun Kementerian Kesehatan menyatakan layanan ini diperuntukkan bagi semua pasien positif COVID-19 varian apa pun.
Tujuannya menjamin pasien isolasi mandiri juga terpantau oleh tenaga kesehatan tanpa membebani fasilitas kesehatan.
Nah, itu yang kemudian.
Kalau kemudian ini harus dirawat atau ditangani oleh fasilitas pelayanan kesehatan.
Pasti fasilitas pelayanan kesehatan rumah sakit atau isoter itu tidak akan mampu ya untuk memberikan tempat perawatan sesuai jumlah tersebut.
Nah, tentunya kita harus melakukan prioritas.
Karena bagaimanapun walaupun Omikron ini gejalanya lebih ringan, bahkan dikatakan tidak bergejala.
Tapi kemungkinan untuk parah dan kematian itu tetap ada.
Bagi pasien yang ingin menggunakan layanan ini,
Berikut langkah-langkah yang harus dilakukan.
Pasien akan melakukan tes PCR di laboratorium yang terafiliasi dengan Kementerian Kesehatan.
Jika hasilnya positif dan database sudah diinput ke Kementerian Kesehatan,
Nantinya pasien akan menerima pesan WhatsApp secara otomatis dari Kementerian Kesehatan.
Pasien bisa melakukan konsultasi daring di salah satu platform layanan telemedicine secara gratis.
Dengan memasukkan kode voucher isoman di platform yang Anda pilih.
Setelah melakukan konsultasi daring, dokter akan memberikan resep digital sesuai dengan kondisi pasien.
Nantinya jika pasien dinilai boleh melakukan isolasi mandiri,
Maka obat ataupun vitamin bisa ditebus secara gratis.
Untuk menebus resep obat gratis.
Dengan mengunggah resep digital, KTP, serta melengkapi alamat pengiriman.
Nah, terakhir obat ataupun vitamin yang telah dipesan akan dikirimkan ke alamat pasien.
Oleh kurir dari salah satu jasa ekspedisi yang telah bekerja sama dengan Kementerian Kesehatan.
Krasti Nuril Fitriana adalah salah satu pasien COVID-19 yang sedang menjalani isolasi mandiri.
Dan sudah menggunakan layanan telemedicine ini.
Menurutnya, telemedicine sangat membantu.
Namun masih ada catatan terkait waktu pengiriman obat dan jangkauan layanan pasien.
Kemarin itu saya dari sekitar jam 8 itu saya udah upload.
Udah selesaikan administrasi, obat baru datang itu malam setelah maghrib kalau nggak salah.
Jadi mungkin jedanya bisa diperpendek.
Ada beberapa teman yang kemarin.
Karena kan kita tracking, lalu ada beberapa orang juga yang terkonfirmasi positif.
Tapi mereka tidak terdaftar gitu.
Padahal mereka tinggalnya di area Jabodetabek gitu dan bekerja di Jabodetabek juga.
Jadi mungkin perlu ditingkatkannya adalah cover dari ini yang terdaftar atau tidaknya.
Saat ini telemedicine baru bisa menjangkau pasien yang melakukan tes PCR dan berdomisili di wilayah Jabodetabek.